Ya, Rizik Sihab sudah ditetapkan polisi sebagai tersangka penghasutan di muka umum.
Pelanggaran undang-undang karantina dan tidak menuruti perintah atau permintaan aparat.
Polisi juga sudah menahan yang bersangkutan di tahanan Polda Metro Jaya.
Lalu bagaimana media memandang kasus hukum yang membelit pentolan FPI tersebut?
Malam ini saya kembali ditemani oleh Revolusi Riza, Wapemred CNN Indonesia TV.
Selamat malam, Mas Revo.
Selamat malam, Mbak Eva.
Mas Revo, hari ini Rizik Syihab ditahan oleh polisi pada Minggu dini hari.
Setelah kemudian ditetapkan sebagai tersangka kerumunan pada Kamis lalu.
Ya Mbak Eva, terima kasih.
Ini kasus yang membelit MRS ini akhirnya memasuki babak baru ya.
Kita tahu persis akhirnya MRS hadir memenuhi panggilan polisi.
Kemudian tadi malam kita lihat MRS keluar sudah mengenakan rompi tahanan oranye.
Dan kemudian ditahan dan menjadi tersangka.
Kita tahu bahwa ada pro kontra di sini kan.
Pihak FPI sendiri merasa bahwa MRS ini tidak layak untuk ditahan.
Tapi polisi mengenakan pasal 160 dan beberapa pasal lain ya untuk menjerat MRS.
Nah, kita juga tahu bahwa tadi pagi.
Presiden Joko Widodo juga sudah
Mengeluarkan statement terkait dengan kasus ini gitu.
Nah, tentunya sebagai warga negara yang baik.
Kita berharap semuanya patuh dan taat pada hukum gitu.
Artinya biarkan hukum yang memproses ini semua.
Sehingga bisa diketahui dengan terang benderang lah.
Apakah memang sesuai dengan klaim FPI?
Bahwa MRS ini tidak bersalah.
Atau memang sesuai dengan jeratan hukum yang diberikan oleh polisi.
Bahwa MRS harus mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Gitu, Mbak Eva.
Oke, Mas Revo, kita berminggu-minggu ya.
Mungkin ada beberapa pekan yang kemudian kita diskusikan.
Masalah kerumunan Rizik Syihab.
Kaitannya kemudian dengan pandemi.
Kalau tadi Mas Revo bicara soal hukum kemudian dilihat berlaku sama terhadap siapa pun.
Karena memang sebelumnya.
Kita tahu bahwa ada tudingan begitu ya.
Ketidakadilan, kemudian ada perlakuan yang berbeda.
Artinya publik secara positif menerjemah.
Kita bisa menerjemahkan publik secara positif melihat penahanan ini.
Ya, kita tahu bahwa memang selama sejak kedatangannya ya.
Kedatangan dari Arab Saudi.
Kemudian terjadi kerumunan di mana mana.
Artinya ada pelanggaran undang-undang karantina.
Ketika kerumunan terjadi di masa
PSBB gitu ya.
Kemudian ada beberapa statement-statement kontroversial.
Yang dikeluarkan oleh Rizik Sihab dalam beberapa pertemuan atau kerumunan tersebut gitu.
Nah, ini kan yang membuat polisi kemudian memanggil Rizik Sihab.
Dan kemudian dikenakan pasal penghasutan.
Termasuk juga pasal pelanggaran undang undang karantinaan gitu kan.
Nah ya sekarang kita ini apa namanya?
Serahkan semuanya kepada hukum yang berlaku.
Bahwa kalau memang misalkan pihak dari Rizik Sihab merasa bahwa.
Sangkaan yang diberikan oleh polisi itu tidak mendasar.
Ya harus dibuktikan di pengadilan.
Begitu pula sebaliknya gitu kan.
Kalau memang polisi yakin dengan jeratan hukumnya.
Ya bisa diberi apa namanya dibuktikan di pengadilan.
Presiden juga mengatakan semuanya harus taat pada hukum gitu kan.
Tadi pagi juga kita mendengar seperti itu.
Kemudian apa namanya?
Minta semua pihak untuk sama sama patuh.
Dan menghormati hukum yang berlaku.
Nah, ini yang kita harapkan dari kita semua gitu kan.
Publik tentu berharap prosesnya berjalan sesuai hukum yang.
Hukum positif yang ada di Indonesia gitu.
Dan biarkan semuanya proses peradilan yang berjalan.
Tidak perlu ada apa namanya.
Tidak perlu ada misalnya pengerahan massa untuk menekan pengadilan dan sebagainya.
Saya rasa hakim akan bekerja secara independen.
Ya untuk memproses persoalan ini.
Toh nantinya jika keputusan di pengadilan negeri tidak diterima.
Baik oleh pihak Rizik Sihab maupun oleh jaksa penuntut umum.
Oleh kepolisian, maka masih bisa naik banding.
Itu seterusnya kan ada langkah langkah hukum lah yang sudah diatur dalam setiap kasus itu.
Oke, kalau kemudian harapannya adalah kita serahkan pada hukum yang berlaku.
Kalau kemudian kita melihat atau menilik bagaimana kemudian catatan kasus hukum Rizik Sihab.
Sebelum kemudian tiba di tanah air.
Bagaimana kemudian kita bisa berharap dengan melihat rekam jejak dari kasus hukum?
Yang kemudian sebelumnya menjerat Rizik Syihab.
Bagaimana kemudian kita bisa berharap bahwa kita nantinya akan melihat
Hukum itu akan kemudian berlaku adil begitu ya terhadap kasus ini?
Iya, memang ini yang cukup mencuri perhatian dalam kasus Rizik Sihab ini kan.
Tersangka ini pernah melarikan diri dalam pergi ke luar negeri gitu ya.
Sehingga jeratan hukum pada waktu itu tidak bisa dijalankan dengan baik.
Artinya ada track record di sana.
Mungkin juga kalau kita melihat itu juga yang membuat polisi akhirnya mengenakan penahanan gitu.
Karena dikhawatirkan akan menghilangkan barang bukti.
Kemudian bisa saja nanti apa namanya dengan beberapa track record sebelumnya.

Kabur dari panggilan misalnya seperti itu.
Dan lagi memang pasal yang dikenakan oleh kepolisian ini.
Hukuman maksimalnya kan 6 tahun.
Artinya dengan hukuman 6 tahun itu polisi berhak melakukan penahanan gitu.
Nah, kita lihat aja selama 20 hari ke depan kan pihak Front Pembela Islam juga berencana akan mengajukan.
Gugatan pra peradilan kan.
Nah, ini sebenarnya langkah langkah yang sudah benar gitu, bahwa jika ada sengketa kait dengan hukum.
Maka kita serahkan di pengadilan.
Oke, oke. Mas Revo, kalau kemudian kita melihat kasus kerumunan ini yang kemudian melibatkan Rizik Syihab.
Kita tahu banyak orang yang kemudian sudah menjadi korban, setidaknya dari sisi karir begitu ya.
Kalau kita lihat ada pejabat daerah yang kemudian dicopot.
Ada juga aparat kepolisian, pejabat kepolisian juga dicopot.
Bahkan juga kita sempat melihat ada gestur begitu ya, TNI sempat turun ke lapangan.
Dalam rangka menertibkan spanduk atau baliho Rizik Syihab.
Apa yang kemudian bisa dikomentari terkait hal ini?
Ya, Mbak Eva, memang itulah yang kemarin kan kita melihat bahwa setelah ada kerumunan.
Kemudian kerumunannya cukup besar ya, kerumunannya itu cukup besar, bahkan kita tahu sendiri kan di newsroom kita saja.
Bahwa kita itu harus melakukan tes.
Tracing gitu ya terhadap kru liputan kita yang meliput di lapangan.
Terutama dari teman-teman cnnindonesia.com pada waktu itu kan.
Ada 4 orang yang setahu saya harus dites gitu karena mereka terjebak dalam kerumunan gitu.
Kru TV agak lebih beruntung karena pada waktu itu teman-teman bisa mengambil dari jarak yang lebih aman.
Artinya kerumunan ini memang membuat kita semua menjadi apa ya, semacam.
Ini di tengah pandemi kemudian ada kerumunan.
Nah, ini yang kemudian yang kita khawatirkan bersama kan, bahwa pandemi ini akan semakin tidak bisa dibendung gitu kan peredaran virusnya.
Dan kerumunan itu sendiri juga secara telak gitu ya, secara telak dan kasat mata masyarakat itu melihat ada pelanggaran di situ gitu.
Itulah yang membuat kemudian harus ada yang bertanggung jawab.
Nah, ini yang membuat kemudian ada beberapa pejabat kepolisian yang harus dicopot gitu.
Termasuk Kapolda Metro Jaya dan Kapolda Jawa Barat gitu ya.
Kemudian ada beberapa pejabat pemerintahan di Pemprov DKI yang juga harus dicopot.
Saya rasa itu adalah sebuah konsekuensi ketika penegak hukum dan siapa yang apa namanya aparat yang bertanggung jawab.
Itu tidak bisa menegakkan aturan dengan atau mengawal aturan dan apa namanya.
Kita tentu apa?
Mengapresiasi lah setiap tindakan tindakan tegas gitu.
Karena memang hukum harus berlaku sama.
Harus berlaku ke atas dan juga berlaku ke bawah gitu.
Harus sama-sama tajamnya gitu.
Tidak bisa tajam ke bawah tapi tumpul ke atas misalnya seperti itu.
Nah, ini juga menjadi semacam refleksi gitu ya untuk semua orang bahwa ini pandemi masih berjalan.
Masa karantina masih berlangsung dan kita semua harus mematuhi.
Masa masa pembatasan sosial berskala besar ini.
Sehingga apa yang sekarang kita rasakan bahwa pandemi ini kan membelenggu kita semua ya.
Dan mengurangi pergerakan pergerakan kita.
Cukup merepotkan lah baik dari sisi kesehatan maupun dari sisi ekonomi.
Dan tentu kita berharap pandemi ini harus akan segera berakhir.
Nah, agar pandemi ini berakhir kan kita harus taat dengan aturan aturan yang ada gitu, Mbak Eva.
Protokol-protokol kesehatan yang ada.
Nah, jangan sampai ada pelanggaran-pelanggaran di situ.
Ketika terjadi pelanggaran, maka harus ada yang bertanggung jawab kan?
Jadi penahanan Rizik Sihab adalah salah satu dari bentuk pertanggungjawaban begitu ya.
Karena memang terkait dengan kerumunan yang terjadi pada saat Maulid Nabi dan juga pernikahan anaknya.
Setelah penahanan yang terjadi pada Minggu dini hari tadi, Mas Revo,
Bagaimana kemudian reaksi yang terpotret baik dari publik maupun juga dari pendukung FPI?
Dan harapannya seperti apa?
Tentu beberapa orang yang pro dengan apa namanya harus ada yang bertanggung jawab atas kerumunan.
Kemudian ada pelanggaran pelanggaran terhadap statement apa namanya yang statement statement yang dikeluarkan gitu ya.
Penghasutan. Ini kan semua masih sangkaan.
Dan menjadi tugas polisi untuk membuktikan kan, menjadi sebuah apa namanya, berkasnya sudah penyidikan sudah lengkap.
Kemudian diajukan ke pengadilan.
Dan nanti ya pengadilan akan membuktikan benar nggak sangkaan-sangkaan ini.
Dan kalau memang benar, maka seberapa jauh kan pihak-pihak yang melanggar ini harus bertanggung jawab gitu ya.
Harus melalui penahanan kah, atau denda, atau kerja sosial, atau apa pun nanti yang akan diputuskan oleh pengadilan.
Orang-orang yang merasa harus, orang-orang yang setuju dengan itu untuk mengapresiasi.
Memang kita lihat beberapa pendukung Rizik Sihab tentu.
Sebaliknya ya, sebaliknya bahwa pasti akan menolak.
Maka itu kemudian pendukung dari MRS ini akan mengajukan gugatan peradilan.
Nah, sejauh ini langkah yang diambil kalau memang benar akan mengajukan gugatan ke apa namanya.
Peradilan, gugatan pra peradilan ini, ya tentu harus kita apresiasi.
Karena dengan begitu FPI artinya mentaati aturan hukum yang berlaku, gitu kan.
Bukan dengan cara pengerahan massa, kemudian mendesak polisi.

Apa ya yang dulu kita tahu bahwa ada demo berjilid-jilid seperti itu untuk menekan pengadilan gitu.
Nah, kita semua adalah saluran saluran untuk mengawal pengadilan ini supaya berjalan sesuai koridornya.
Termasuk kita di media ini kan akan melakukan mengawal ya kasus ini.
Dengan begitu mana yang benar akan terlihat benar, mana yang salah akan terlihat salah.
Dan kemudian hukum akan ditegakkan seadil-adilnya.
Saya rasa begitu sih Mbak Eva yang memang seharusnya kita lakukan ya.
Percayakan saja pada proses hukum yang berlaku.
Mas Revo, kita akan jeda dulu, kita sesaat lagi akan kembali.
Mas Revo, kita akan bahas masih terkait FPI ini soal kasus tewasnya 6 anggota Laskar FPI pada Senin dini hari.
Kita akan lanjutkan editorial view setelah jeda berikut ini.
Cnn Indonesia Prime News akan kembali usai jeda, tetap bersama kami.
Saya lanjutkan dialog Editorial View bersama Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia TV Revolusi Riza.
Mas Revo, seperti yang sempat saya sebutkan tadi sebelum kita
selain kasus yang kemudian akhirnya menyebabkan riza terhubung dengan keadaan yang terbaik
Akhirnya menyebabkan Rizik Sihab ditahan. Hari ini ada kasus juga yang kemudian terkait dengan FPI.
Yaitu penembakan 6 anggota Laskar FPI pada Senin dini hari.
Bahkan hari ini Presiden Joko Widodo berkomentar soal hal ini.
Sebelum kita dialog, kita dengarkan sama-sama terlebih dahulu bagaimana kemudian komentar Presiden terkait hal ini.
Aparat hukum itu dilindungi oleh hukum dalam menjalankan tugasnya.
Untuk itu tidak boleh ada warga dari masyarakat yang semena-mena melanggar hukum, yang merugikan masyarakat.
Apalagi membahayakan bangsa dan negara.
Dan aparat hukum tidak boleh mundur sedikit pun.
Tapi aparat penegak hukum juga wajib mengikuti aturan hukum dalam menjalankan tugasnya.
Ya, Mas Revo, apa yang menjadi catatan media terkait kasus ini?
Presiden kalau misalkan kita dengar secara lengkap kan juga mempersilahkan jika ada lembaga independen yang mengusut kasus ini.
Artinya memang sama seperti yang tadi kita bahas.
Ada hal-hal yang harus dibuktikan di sini.
Apakah benar klaim polisi yang menyebutkan bahwa pihak yang enam orang itu menyerang polisi dengan menggunakan senjata api.
Kemudian melakukan penembakan dan sebagainya.
Sehingga polisi juga perlu melakukan langkah-langkah yang terukur untuk melumpuhkan para penyerangnya.
Itu kan klaim dari kepolisian seperti itu.
Sebaliknya juga dari pihak FPI juga merasa memiliki klaim tersendiri bahwa keenam orang ini tidak melakukan seperti yang disangkakan oleh pihak kepolisian.
Nah, sudah ada lembaga independen Komnas.
Komnas HAM yang ikut turun.
Apa namanya, mengusut kasus ini kan.
Kemudian Propam juga sudah turun tangan.
Malam ini seperti kita tahu di beberapa pemberitaan termasuk dari CNN Indonesia.
Kita memberitakan bahwa polisi berencana melakukan olah TKP.
Kita semua berharap kasus ini tetap disidik secara transparan sehingga kebenarannya juga akan terungkap.
Dan kita berharap.
Kalau memang polisi benar dalam sesuai dengan klaimnya.
Ya, apa yang harus dilakukan?
Karena ini terkait ada 6 orang meninggal ya.
Artinya orang yang meninggal ini.
Kita sangat menyayangkanlah sampai terjadi hilangnya nyawa ini.
Apakah benar seperti yang diklaim polisi bahwa mereka melakukan penyerangan sehingga polisi perlu melakukan kerja kerja atau yang terukur untuk melumpuhkan.
Nah, itu yang harus diusut secara tuntas.
Karena memang informasi yang beredar ini lumayan simpang siur begitu ya, Mas Revo.
Bahkan polisi sempat membuka hotline untuk meminta masyarakat yang punya informasi untuk silakan menyampaikan langsung ke polisi.
Mengapa menurut Mas Revo, mengapa itu perlu dilakukan?

Tentu polisi juga ingin bekerja secara

ya karena tentu polisi juga ingin bekerja secara tuntas

Silakan menghubungi dan memberikan kesaksiannya.
Karena itu akan mempermudah proses penyidikan gitu kan.
Artinya kita tahu bahwa kejadian ini berlangsung di jalan tol dan jalan tolnya termasuk jalan tol yang cukup ramai ya.
Salah satu jalan tol yang paling ramai lah di Indonesia ini.
Artinya tidak menutup kemungkinan.
Di situ ada kendaraan berseliweran yang melihat kejadian mungkin.
Dan itu kan juga ada di tempat peristirahatan ya, ada beberapa pedagang yang mungkin saja bisa melihat gitu.
Atau mungkin juga pasti Jasa Marga walaupun di lokasi kejadian itu CCTV-nya tidak berfungsi.
Tapi kan ada CCTV di kilometer berikutnya lah yang seharusnya bisa menangkap dan polisi bisa propam ya, propam bisa menganalisa.
Atau tim independen itu bisa menganalisa atau melihat kendaraan siapa yang melintas.
Dan syukur-syukur ada plat nomornya bisa diketahui sehingga bisa dipanggil sebagai saksi misalnya.
Yang pasti memang kita berharap kejadian ini bisa diusut secara terang benderang.
Sehingga apa ya, Mbak Eva, karena lagi-lagi kita perlu bahwa ada nyawa yang hilang, nah itu yang harus dipertanggungjawabkan.
Oke, pembuktian seperti apa yang paling penting untuk publik, Mas, terkait kasus ini?
Kalau memang ternyata sekarang kan beberapa polisi yang saat itu bertugas kan sudah ditangani oleh Propam ya.
Artinya kalau memang misalkan terjadi abuse of power di situ.
Bahwa polisi memang kan diberi wewenang lah untuk melakukan penindakan penindakan.
Tapi kan yang tidak kita harapkan adalah terjadi abuse of power di situ.
Maka kalau memang benar terjadi abuse of power.
Of power, ada.
Ada pelanggaran penggunaan kekuasaan secara berlebihan.
Maka itu harus dipertanggungjawabkan.
Nah, kalau misalkan ternyata benar bahwa apa namanya ke enam.
Orang ini menyerang terlebih dahulu terhadap polisi dan justru membahayakan nyawa petugas.
Maka nanti tetap akan dibawa ke pengadilan.
Dan ini kan akan dibawa pengadilan.
Dan biarkan nanti pengadilan yang akan memberikan vonis gitu.
Sejauh mana vonis yang akan diberikan.
Berharap bahwa ini semua proses bisa berjalan dengan transparan dan hukum bisa ditegakkan seadil-adilnya.
Oke, berjalan dengan transparan dan hukum ditegakkan seadil-adilnya.
Ada dua kasus hukum terkait FPI yang kemudian sedang berjalan.
Satu yang melibatkan Rizik Syihab.
Satu, soal penembakan terhadap 6 anggota Laskar FPI.
Mau tidak mau kemudian publik nantinya potensinya akan membanding-bandingkan kedua proses hukum yang berjalan ini.
Apa yang kemudian perlu dikawal dari keduanya, Mas Revo?
Ya tentu saja tadi itu, Mbak.
Bahwa memang tadi yang terkait dengan MRS, bahwa apa benar sangkaan yang di.
hukum yang dijeratkan kepada MRS.
Ini memenuhi syarat ya sehingga bisa maju ke pengadilan.
Dan jika memang iya, maka sejauh mana pengadilan itu bisa bertindak atau memberikan sanksi yang sesuai.
Baliknya untuk yang keenam orang ini pastikan ada keluarga korban yang menanti keadilan gitu kan Mbak Eva.
Orang ini kan yang meninggal ini pasti punya keluarga lah.
Entah punya ayah, ibu, dan mungkin punya anak, punya istri, dan sebagainya.
Maka keluarga-keluarga ini kan juga menanti keadilan.
Nah, seperti itu.
Apakah memang apa namanya ya biarkan proses ini, kita semua akan melihat, akan sama sama melihat dan menyaksikan ada tim independen yang sudah dibuat.
Pasti akan tim independen ini akan menyampaikan laporannya.
Apakah benar mereka menyerang polisi gitu ya, seperti yang sudah disampaikan oleh polisi dalam konferensi pers beberapa waktu yang lalu gitu.
Atau ada memang terjadi penyalahgunaan kekuasaan.
Nah, kalau memang kita kan sama-sama tidak tahu nih, karena semua kedua belah pihak ini kan punya klaim ya, Mbak Eva.
Kita semua menantikan ini mana sebenarnya klaim yang benar, dan ini menjadi PR yang sangat cukup inilah ya, cukup.
Rumitlah yang harus dibuktikan oleh Propam maupun oleh Komnas HAM gitu, yang turut mengawal kasus ini. Gitu.
Nah, jangan sampai juga kan kemudian begini, kita semua pihak yang merasa kehilangan dari keenam orang ini kan ingin hukum ditegakkan seadil-adilnya.
Sebaliknya orang-orang yang kemarin polisi yang penyidik atau petugas yang kemarin terlibat dalam kasus.
Dalam penyergapan tersebut, ini kan juga punya keluarga. Keluarga dari polisi-polisi ini juga berharap bahwa orang orang yang bertugas ini sudah melaksanakan tugasnya dengan baik.
Maka ini kan jangan sampai kemudian terjadi semacam apa ya Mbak Eva, ini rumitnya.
Jadi karena ini tuduhannya cukup rumit, maka harus dan konsekuensinya cukup.
Cukup tinggi juga gitu. Maka ini hukum harus ditegakkan seadil-adilnya dan proses harus berjalan secara transparan gitu.
Karena semua kedua belah pihak ini sama-sama ingin apa ya, ingin menyaksikan hukum secara adil.
Karena juga tidak ingin kan kita juga keluarga dari pihak kepolisian petugas ini juga tidak ingin gitu kan suaminya misalnya yang bertugas itu dalam tanda kutip dituduh melakukan abuse of power.
Kan juga nggak ingin seperti itu.
Itu kenapa kemudian sekarang kita harus sama-sama menghormati proses yang berlaku. Kita media itu mengawal proses ini gitu kan, kemudian memberikan pemberitaan secara baik lah.
Secara baik dan memberikan pemberitaan itu secara berimbang.
Ini yang menjadi tugas kita juga, Mbak Eva, bahwa kita harus melakukan pemberitaan secara seimbang.
Baik dari sisi fpi maupun dari sisi.
Kemudian memberikan ruang yang proporsional.
Juga untuk para penyidik dan penyidik yang sekarang sedang mengusut ya, menginvestigasi kasus ini.
Baiklah, yang jelas media tentunya akan mengawal.
Awal kedua kasus secara berimbang dan adil.
Begitu Mas Revo Lisi Riza, Wakil Pemimpin Redaksi.

View-nya pada malam hari ini. Selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Ya, dan CNN Indonesia Prime News akan kembali usai jeda.
Tetap bersama kami.